Senin 28 Agustus, Polisi Resort Pandeglang, Banten
Memeriksa pria berinisial MY, 43 tahun,
Yang merupakan penderita HIV AIDS.
Atas laporan pencabulan tiga orang bocah SD.
Kepada polisi, MY mengakui perbuatannya.
Sejak awal Agustus dengan korban anak para tetangga.
Kasus pencabulan ini terungkap.
Setelah sejumlah korban mengaku diberi uang jajan.
Setelah menuruti perbuatan cabul pelaku.
Ibda Akbar menyebut.
Baru tiga korban yang melapor.
Dan polisi telah memeriksa kesehatan ketiga korban.
Dan beruntung ketiganya tidak tertular HIV/AIDS.
Dan masih tetap dikembangkan.
Siapa tahu masih ada korban-korban lain.
Dan setelah dilakukan pengecekan terhadap pelaku.
Pelaku mengidap HIV ya, HIV AIDS ya.
Di lokasi lain, yakni di Goa, Sulawesi Selatan,
Polisi menangkap dua pelaku.
Yang merupakan ayah dan anak.
Karena memukuli seorang perempuan.
Yang merupakan istri dan ibu tiri pelaku.
Keluarga korban sempat menghalangi polisi.
Yang akan menangkap keduanya di Komplek BTN Jenetalasa,
Kecamatan Palangga, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Pada Senin malam.
Ironinya, dari hasil pemeriksaan polisi,
Kedua pelaku tega menganiaya korban.
Hanya karena hal sepele.
Yakni korban lupa menghidupkan lampu teras.
Saat hari sudah malam.
Kedua pelaku kini mendekam.
Di sel tahanan Mapolres Goa.
Dan terancam hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Sesuai dengan pasal 45.
Tentang Undang-Undang Kekerasan dalam Rumah Tangga.
Tim Liputan CNN Indonesia.